Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan kami masih akan melanjutkan dialog editorial view kali ini dengan tema yang berbeda, yaitu mengawal persidangan Ferdy Sambo atas pembunuhan Brigadir Yosua.
Masih bersama dengan Mas Revolusi Riza dan juga Mas Budi Setiarso.
Saya akan ke Mas Budi terlebih dahulu kali ini. Kemudian bagaimana ini sudah berjalan, Mas, dengan beberapa terdakwa yang menarik adalah kemudian ada yang kemudian mengajukan eksepsi, ada yang kemudian menerima saja dakwaannya dan akhirnya akan berjalan di minggu depan.
Bagaimana kemudian Tempo atau Mas Budi melihat sejauh ini persidangan Verdi Sambo dan teman-teman ini, Mas?
Ya, tentu ini.
Satu peristiwa yang banyak mendapat perhatian gitu kan, karena.
Ya jelas ini high profile ya kasusnya gitu. Nah, ini ada satu orang kalau nggak salah yang langsung tanpa eksepsi gitu ya, untuk melanjutkan persidangan.
Ini kan siapa namanya E ya. Jadi kalau kita perhatikan memang E ini menjadi satu terdakwa yang cukup sentral begitu.
Kenapa? Karena banyak kesaksian yang akan menentukan.
Misalnya dalam dakwaan terhadap Putri gitu ya. Putri ini kan dugaan atau dakwaan dia terlibat dalam pembunuhan berencana itu banyak bergantung pada kesaksian E, bukan kesaksian yang lain gitu.
Dan ini saya kira akan menjadi menarik buat kita ke depan, mana para penasihat hukum melawan penuntut umum gitu ya.
Untuk membuktikan apakah benar misalnya Putri ini terlibat dalam pembunuhan berencana atau bahkan sama sekali bebas atau sebetulnya nanti ujungnya adalah ini bukan pembunuhan berencana tapi pembunuhan saja gitu ya.
Spontan begitu. Nah ini menurut saya itu kita akan menantikan perang argumentasi, perang bukti-bukti yang berpusat pada satu peristiwa di Magelang.
Kalau kita lihat.
Kasusnya itu kan semua bermula di peristiwa di Magelang pada tanggal 7 ya, 7 Juli ya.
Juli ini akan menjadi sentral apakah betul terjadi kekerasan seksual, pelecehan seksual yang menjadi alasan dari Ferdy Sambo untuk menghilangkan nyawa dari Yosua gitu kan.
Kan konstruksi yang dibangun oleh Sambo dan para penasihat hukumnya adalah.
Ini ada satu peristiwa di Magelang yang adalah kekerasan seksual terhadap Putri, maka kemudian dia spontan marah, akhirnya menghilangkan nyawa Yosua.
Nah ini persoalannya adalah peristiwa di Magelang itu hanya melibatkan dua orang kan.
Satu Putri, dua Yosua.
Nah, yang Yosua sudah tidak mungkin lagi kita cross check gitu.
Hanya ada satu kesaksian Putri gitu.
Nah, bagaimana ini jaksa bisa membuktikan kaitan-kaitan.

Karena.
Ini di situlah akan menentukan ujungnya gitu.
Saya sih menduga kalau dari sisi penasihat hukum termasuk Sambo, mungkin target ujungnya adalah pembunuhan spontan gitu.
Karena hukumannya tidak menjadi hukuman mati kan. Kalau
Kalau berencana kan hukumannya mati gitu.
Tapi kalau dia bebas saya rasa kok enggak gitu.
Karena faktanya adalah.
ada.
Orang yang meninggal gitu dan itu dibunuh.
Ada tembakan, ada kesaksian yang menguatkan bahwa itu dilakukan dengan cara ditembak.
Nah, ini kan berarti ada pembunuhan, ada kejahatan.
Saya kira mungkin target dari para penasihat hukumnya, target dari Sambo adalah mendapatkan hukuman yang jauh lebih ringan daripada hukuman mati gitu ya.
Dan itu kaitannya dengan peristiwa Magelang.
Ini kebetulan majalah Tempo pekan ini juga mendapatkan satu wawancara khusus dengan Sambo.
Meskipun tertulis ya, tapi Sambo menjawab banyak.
Pertanyaan dari Tempo termasuk bagaimana sih dia pilih penasihat hukumnya. Ini kan ini di luar kasusnya kita menarik sekali ya. Ketika Pak Sambo menunjuk ex KPK ya Pak Rasamala sebagai penasihat hukum, Putri kemudian menunjuk juga Febri Diansyah.
Jurbicara KPK sebagai penasihat hukum.
Nah ini Pak Sambo menjawab dalam wawancara dengan Tempo ini.
Saya kira itu nanti akan sangat mewarnai persidangan ke depan.
Dan kita sebagai di media tentu saja apa yang terjadi di persidangan.
Pasti akan kita cross check dengan temuan temuan kita sebelumnya.
Dengan informasi informasi yang kita dapatkan di lapangan.
Ini adalah satu tugas dari media.
Tapi menarik itu bagaimana pertarungan antara penuntut umum.
Jaksa penuntut umum dengan para penasihat hukum.
Baik Sambo dengan penasehat hukumnya Putri, penasehat hukumnya E.
Yang ini agak berbeda ini kan.
Dia sudah menjadi justice collaborator gitu, sehingga keterangannya mungkin bisa lebih terbuka.
Tapi untuk yang lain, saya kira itu masih kita cermati.
Ini akan dilemparkan ke Sambo semua, sehingga Sambo sendiri.
Mendapatkan hukuman yang meskipun tidak mati tapi cukup berat.
Kan termasuk di kluster yang apa namanya obstruction of justice itu ya.
Banyak para perwira tinggi di kepolisian yang dianggap menghalang-halangi penyidikan itu.
Itu kan kasus tersendiri itu juga kan akan melemparkan kesalahannya ke Sambo.
Nah, ini hal-hal semacam itu saya kira yang akan banyak kita dapatkan.
Dan juga kita ikuti pemberitaannya dari persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Baik, paling tidak semakin mengkerucut begitu ya, Mas Budi.
Saya akan ke Mas Revo.
Mas Revo, bagaimana kemudian CNN Indonesia dan juga Mas Revo
Apakah kemudian kita masih bisa optimis, apalagi tadi Mas Budi sudah mengatakan semakin mengkerucut.
Kalau kita mengutip misalkan apa yang kemudian disebutkan oleh kuasa hukum yaitu Rasa Mala mengatakan bahwa.

Sambo akan kooperatif begitu.
Tapi kalau kita ingat flashback, ada beberapa yang tentu berbeda dengan keterangan terdakwa lain.
Bagaimana kita melihat itu, Mas Revo?
Iya, persidangan Ferdy Sambo, Putri Candrawati, kemudian beberapa lain ya.
Ada M, ada Kuat Ma'ruf, ada Richard Eliezer dan ada Ricky.
Dan beberapa kepolisian yang mulai melanggar.
Ini memang menjadi satu yang menjadi pusat perhatian kita ya.
Dalam seminggu kemarin sidang perdana di hari lalu.
Rata-rata TV berita termasuk juga CNN Indonesia menggelar siaran langsung.
Karena memang pada saat itu agendanya cukup penting.
Kita itu ingin mendengar bagaimana surat dakwaan itu disampaikan oleh.
eh,
Juga kemudian bagaimana ada eksepsi yang disampaikan oleh.
Pihak terdakwa, ataupun ada yang juga tidak.

Sidang kemudian akan dilanjutkan lagi minggu depan ini ya. Dan.
Simultan di beberapa kasus.
Fs dan N akan.
simultan di beberapa kasus fs akan dikeluarkan di tiga ruang sidang
Kalau dalam perencanaan disampaikan oleh Pengadilan Negeri Jakarta.
Kita tentu juga akan mengawal.
Karena memang kasus ini kan menjadi perhatian yang cukup intens ya.
Dari publik dan juga media.
Pada saat itu menjabat sebagai
Dan juga melibatkan banyak.
Pihak yang polisian yang kemudian.
Nah, yang menarik.
Akan melihat bagaimana.
Di tuntutan apakah memang.
Ferdy Sambo ini akan.
Jeratan dakwaan yang sebelumnya 345.
Dan bagaimana kemudian penasihat hukum.
Menyampaikan bukti bukti lain.
Tidak, bukan pembunuhan berencana.
Verdi Sambo apakah ini.
Kalau sekarang, apakah perlu
Spontan. Ada beberapa hal.
Yang kemudian disiapkan oleh masing.
Dari penasihat hukum.
Putrinya sendiri apakah.
Kemudian dia terlibat atau tidak.
Dibuktikan dalam persidangan.
Memang benar kalau.
Kita juga membaca wawancara.
Yang dilakukan oleh Tempo.
Kepada Sambo secara Ferdy Sambo.
Menyampaikan bahwa istrinya tidak.
Terlibat dan itu juga disampaikan.
Keterangan BAP misalnya yang kita dapat.
Tidak ada keterlibatan.
Kemudian yang lain-lain.
Beberapa nama polisi.
Yang dinilai obstruction of justice.
bahwa tetapnya yang diberi oleh jnk
Mereka yang.
Kesaksiannya dalam beberapa kedakwaan.
Yang kita tahu ada polisi.
Yang menyampaikan bahwa.
Ada beberapa hal yang.
Nah, ini yang hal-hal seperti ini.
Yang memang kita sama-sama akan.
Liputan kita dan.
Kemudian menyampaikan ke publik untuk sama sama.
Dan tentunya kita semua harap ya.
Hakim tentu akan memberikan.
Seadil-adilnya bagi semua pihak.
Brigadir Joshua atau.
Karena memang banyak hal ya, tadi juga Mas.
Budi juga menyampaikan bahwa.
Tuduhannya kan kalau misalkan.
Dakwaan apakah memang benar Brigadir Joshua.
Saat ini tentu yang mengetahui hanya.
Ya hanya PC seorang itu kalau saat ini ya.
Karena tentu.
Karena Joshua-nya sendiri sudah meninggal gitu.
Dituduh melecehkan Joshua sendiri tidak bisa.
Nah, ini juga hal lain yang.
Ingin tahu apakah benar Joshua melakukan atau tidak.
Kemudian apa terjadi pembunuhan dan sebagainya.
Beberapa hal lain yang.
Yang mungkin juga ingin kita ketahui.
Walaupun mungkin bisa jadi memang.
Dalam kasus pembunuhan ini.
Bisa saja tidak terungkap, tapi fakta bahwa ada.
Satu orang meninggal dalam kasus ini tentu.
Adalah fakta yang tidak bisa di.
Dan harus ada yang.
Meninggalnya orang ini.
Seperti itu yang.
Baik, kita
Lain ya.
Lain, nah ini.
Itu ada persoalan persoalan etik tentu dalam.
Jurnalistik, apakah kita.
Kita akan melakukan.
Siaran langsung dalam setiap persidangan atau.
Siaran yang akan dilakukan secara tunda.
Hal lain yang.
Dari sisi produksi.
Karena jangan sampai kemudian dalam.
Kasus pemeriksaan saksi-saksi karena ke depan juga.
Pasti sudah mulai masuk dalam agenda itu setelah.
Tanggapan atau eksepsi dan.
Masuk dalam agenda.
Pemeriksaan kaki kemudian.
Kita akan menakar apa.
Cukup sensitif atau tidak untuk disampaikan secara langsung dalam.
Atau kita.
Siaran tunda misalnya.
Tentu kita akan melihat bersama nanti akan seperti apa.
Seperti apa yang kemudian Mas Revo dan Mas Budi sampaikan bahwa ini.
Sudah mengkerucut, tentu akan menjadi semacam pertarungan pembuktian tentunya antara jaksa dan juga.
Kuasa hukum dari terdakwa.
Yang jelas adalah.
Rasa keadilan bagi seluruh pihak.
Bisa terpenuhi baik dalam proses maupun hasil.
Terima kasih atas waktu Anda.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Mas Revo.
Serta Kepala Pemerintahan Korporat Tempo Mas Budi Setiarso telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, salam sehat selalu, mas-mas kalian.
Bram.